Inilah kerjasama sinergi yang sangat erat antara kementerian di bawah Pak Menko.
Bank Indonesia, Asosiasi Perbankan, Asosiasi Sistem Pembayaran, AFTECH, dan dunia usaha.
Sinergi yang sangat besar.
Industri dan masyarakat bisa berkolaborasi bersama dengan stakeholder, dalam hal ini regulator, untuk terus memajukan ekonomi Indonesia.
Kita ngelihat kan banyak pemangku kebijakan, misalnya mau dari asosiasi, pemerintah.
Jadi benar-benar bisa dikasih lihat real use cases-nya itu seperti apa.
Jadi orang-orang tuh benar-benar bisa ngelihat bentuk nyata dari ekonomi digital yang didorong oleh BI itu seperti apa.